Seorang guru SMA di Yogyakarta meraih penghargaan guru berprestasi tingkat nasional tahun 2019 pada Agustus lalu.
Guru bernama Arifin itu mendapat penghargaan atas metode pembelajaran Nalarku yang digagasnya.
Seperti apa sosoknya? Berikut liputannya.
Inilah Arifin, guru agama di SMA Negeri 2 Wonosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Pria kelahiran Jepara 45 tahun yang lalu ini adalah penerima penghargaan guru berprestasi dan berdedikasi tingkat nasional 2019 Agustus lalu.
Ia mendapat penghargaan karena dedikasinya dalam menemukan metode pembelajaran Nalarku.
Metode pembelajaran ini mengutamakan penalaran siswa.
Dalam melakukan sesuatu hal, murid harus selalu berpikir ulang, menganalisis, dan berkreasi sehingga menghasilkan keputusan yang tepat.
Nalarku terdiri dari 6 langkah atau 6 sintak.
Yang pertama adalah narasi kasus.
Yang kedua, analisis kasus.
Yang ketiga, literasi norma.
Kemudian afiksasi kesadaran.
Lalu yang kelima adalah ratifikasi internalisasi nilai.
Dan yang keenam yaitu komunikasi nilai.
Arifin dikenal sebagai pribadi yang disiplin dan tepat waktu.
Ia juga mempunyai hobi menulis.
Pak Arifin itu sangat-sangat disiplin.
Terutama untuk waktu ya.
Karena dengan disiplinnya waktu, beliau sangat tepat waktu.
Baik itu untuk masuk kelas, kemudian misalnya sudah selesai.
Itu pokoknya bisa memanfaatkan waktu itu dengan sebaik-baiknya.
Jadi ada waktu sedikit pun langsung digunakan untuk menulis dan sebagainya itu.
Kalau dia menjadi guru berprestasi tingkat nasional itu memang wajar.
Karena beliau adalah seorang guru yang bekerja keras.
Kemudian dia juga sudah berpengalaman dalam dunia pendidikan.
Karena dia sudah mengajar di beberapa tingkat.
Ada SMP, SMA, dan ngajarnya sudah lama.
Di samping itu dia orangnya sangat disiplin sekali.
Menurut Arifin, seorang guru sudah sewajibnya memberikan yang terbaik kepada siswa yang dididiknya.
Dalam peringatan Hari Guru Nasional yang jatuh pada 25 November, Arifin mengungkapkan harapannya.
Dengan penghargaan yang diraihnya ini, Arifin berharap bisa berkontribusi untuk sekolah tempat ia mengajar.
Terutama mendorong para guru yang lain agar bisa mendidik siswa untuk menjadi siswa yang berkarakter.
Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana sosok seorang guru berprestasi dari SMA Negeri 2 Wonosari ini,
Kami telah terhubung langsung dengan Bapak Arifin di Yogyakarta.
Selamat sore Pak Arifin, selamat Hari Guru untuk Pak Arifin dan juga seluruh guru di tanah air tentunya.
Baik, selamat sore Mbak Eva.
Ya, Pak Arifin berhasil meraih penghargaan ini karena memiliki metode pengajaran Nalarku.
Tadi Pak Arifin sempat menjelaskan begitu ya, di paket sebelumnya ada 6 langkah.
Bagaimana kemudian metode pengajaran Nalarku ini kemudian bisa masuk ke para remaja?
Kita memang bermula dari beberapa kasus yang kami hadapi, Mbak Eva.
Jadi ada kasus klitih di Jogja.
Kemudian kasus pernikahan dini yang ini kebanyakan kasus itu di anak SMP dan SMA.
Maka kemudian yang kita sasar adalah penalaran moral mereka, moral reasoning mereka melalui pembelajaran dengan enam langkah ini.
Jadi dalam pembelajaran itu para siswa kita ajak untuk mengkaji kasus-kasus lokal yang ada di sekitar mereka, menganalisisnya.
Kemudian mereka melakukan pengayaan.
Lalu ada literasi norma.
Lalu kemudian juga ada proses internalisasi.
Dan diakhiri dengan ini yang penting, yaitu membuat jejaring nilai.
Melalui networking berbagai media massa yang mereka miliki di grup-grup mereka itu.
Artinya ini adalah metode pengajaran aktif begitu ya.
Mengajak remaja untuk lebih memahami problematika yang ada, kemudian mencari solusi begitu kurang lebih, Pak.
Bisa diceritakan bagaimana kemudian metode ini akhirnya berhasil?
Kalau tadi Pak Arifin katakan ada beberapa problematika yang terjadi.
Di sana misalnya kasus pernikahan dini, kemudian bunuh diri dan juga ada kekerasan begitu ya Pak Arifin ya?
Ya, Pak Arifin.
Bisa Pak Arifin ceritakan bagaimana kemudian metode Nalarku ini berhasil?
Menyelesaikan problematika yang sempat tadi Pak Arifin katakan ada beberapa hal.
Masalah bunuh diri, kemudian pernikahan dini dan juga kekerasan begitu yang terjadi di kalangan remaja di sana.
Ya, jadi dengan metode ini, dengan model pembelajaran ini, yang kita sasar adalah penalaran moral para siswa ini.
Sehingga kita harapkan dengan setiap hari kita sesuaikan dengan kompetensi dasar yang ada.
Kalau setiap hari anak-anak ini, para peserta didik ini kita ajak untuk berpikir tentang kasus lokal yang mereka hadapi.
Kemudian menganalisisnya, kemudian mereka kita ajak untuk merenungkan apa namanya berbagai persoalan yang melingkupi mereka.
Maka kemudian endingnya adalah mereka ini ketika akan melakukan sesuatu yang negatif, maka mereka akan berpikir ulang.
Kira-kira ini baik nggak untuk saya?
Yang untuk Gunung Kidul ini terutama kasus misalnya gantung diri dan seterusnya ini kan banyak banget.
Jadi itu yang kita sasar.
Jadi kita harapkan dengan metode ini akan terjadi pengurangan kasus-kasus yang selama ini banyak terjadi di wilayah Gunung Kidul.
Ada datanya atau tidak Pak Arifin dengan kemudian sudah diterapkannya metode Nalarku ini sudah terdapat kisah sukses begitu misalnya Pak Arifin?
Kalau ini baru di lokal tempat saya di SMA 2 Negeri Wonosari.
Jadi sebelumnya memang banyak kasus, misalnya sebelumnya hampir setiap tahun itu pasti ada yang misalnya hamil, kemudian keluar, lalu nikah dini, dan seterusnya.
Tapi dengan penerapan model ini berkurang.
Namun memang model ini baru tahun ini saya diseminasikan kepada guru yang lain, juga di luar Jawa, misalnya Bangka Belitung kemarin pada bulan Oktober saya ke sana.
Untuk menyampaikan ini dan juga di rekan-rekan sejawat kami di Kabupaten Gunung Kidul di bulan awal November kemarin juga kita melakukan workshop untuk penerapan model ini.
Sehingga diharapkan semua guru bisa menerapkan ini bareng-bareng sehingga persoalan lokal di Gunung Kidul ini bisa dikurangi, terutama sasaran kita remaja-remaja SMP dan SMA.
Gitu, Mbak Eva.
Pak Arifin bisa diceritakan.
bagaimana kemudian penerapan model ini
Bagaimana kemudian Pak Arifin bisa akhirnya mendapatkan penghargaan sebagai guru berprestasi dan berdedikasi tingkat nasional 2019 pada Agustus lalu?
Ini proses panjang pastinya ya Pak Arifin.
Jadi kita satu tahun.
Jadi kita mulainya 2018, itu sekitar bulan Oktober lah ya.
Kemudian kita berproses dari tingkat sekolah, kemudian tingkat kabupaten.
Kita lolos di tingkat provinsi.
Lalu di tingkat nasional.
Kita berkompetisi dengan teman-teman guru dari 34 provinsi.
Mungkin yang dinilai oleh para juri adalah keunikan dan juga mengangkat problem-problem lokal dan bagaimana guru itu berinovasi untuk ikut sumbangsih menyelesaikan problem lokal yang ada.
Sehingga barangkali ini yang dinilai oleh juri itu unik dan memiliki manfaat untuk problem lokal.
Gitu, Mbak Eva.
Terkait dengan Hari Guru hari ini, bagaimana kemudian Pak Arifin memaknainya?
Pak Arifin sudah menjadi guru selama berapa tahun, Pak Arifin?
Saya sejak tahun 97, Mbak Eva.
Jadi ada berapa tahun itu sudah sekitar hampir 20 tahun lebih ya. 22.

Jadi hari ini kami kebetulan Jogja untuk murid libur, Mbak Eva.
Jadi hari ini kita sedang refleksi.
Jadi memang dari Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Provinsi Gunung.
Apa istimewa.
jadi hari ini kami sedang refleksi

Harapannya para guru setelah mengadakan upacara, mendengarkan pidato dari Pak Mas Nadiem, kemudian pulang balik ke sekolah masing-masing, melakukan refleksi.
Hari ini di sekolah kami juga mengadakan refleksi, terutama terkait dengan fokus kami hari ini pendidikan karakter.
Karena itu memang menjadi satu isu yang luar biasa di tempat.

Oke, pidato dari Menteri Pendidikan yang baru.
Bagaimana kemudian guru-guru di Wonosari ini memaknainya, Pak Arifin?
Kami menyambut dengan antusias.
Cuma memang tantangannya juga luar biasa.
Karena di Gunung Kidul itu wilayahnya secara geografis luar biasa.
Ada yang di tengah kota itu memang perkembangannya bagus.
Tapi untuk yang di pinggiran ini seperti.

Indonesia wilayah timur dan seterusnya, hampir sama.
Sehingga problemnya juga beragam, Mbak Eva.
Jadi perlu tantangan, butuh perjuangan.
Apa tantangan utamanya kalau di sana, Pak Arifin?
Tantangan utamanya rendahnya kualitas.
Artinya misalnya kalau saya di SMA itu input dari SMP masih kurang.
Dan juga tentang pengembangan keprofesian berkelanjutan untuk guru-guru ini juga.
Apa namanya, butuh banyak sentuhan.
Banyak inovasi dari pemimpin pendidikan di wilayah kami.
Dan juga saya kira secara nasional, Mbak Eva.
Oke, jadi kurang lebih pidato yang disampaikan oleh Mendikbud ini.
Memberikan suntikan semangat begitu ya untuk terus berinovasi ya, Pak Arief.

Ya, ini ada semacam apa ya, harapan baru, semacam gitu.
Tapi tantangannya juga luar biasa.
Oke, harapan baru tapi tentunya pastinya juga diharapkan ada suatu terobosan.
Yang dilakukan terutama oleh pemerintah begitu ya di masa kabinet baru ini.
Kira-kira apa yang diharapkan dari pemerintah?
Kebijakan seperti apa sih sebetulnya yang diharapkan oleh para guru-guru ini?
Satu, terutama kebijakan peningkatan kualitas guru.
Itu yang pertama. Terutama teman-teman guru yang honorer itu.

Honorer ini tempat kami juga masih banyak. Dan
Juga nanti kalau ada teman-teman yang.
bukan cuma pada p prata dua dan tiga kan diharapkan soalnya dalam keadaan guru
Itu yang pertama. Yang kedua, kebijakan terutama terkait dengan kesejahteraan guru.
Terutama dan juga tentang praksis dalam.

Kita terlalu banyak dibebani dengan administrasi.
Jadi misalnya kita membuat rencana pelaksanaan pembelajaran itu betapa tebalnya gitu.
Kita kalau dibandingkan dengan teman-teman yang di luar negeri.
Di mana saya pernah misalnya di Amerika itu.
Kalau ditanya lesson plan-nya berapa gitu.
Misalnya hanya 3 lembar dan seterusnya.
Kita sangat detail, tapi itu sangat memberatkan.
Jadi kita butuh kebijakan.
Dan kebijakan ini harus dipahami oleh pelaksana di lapangan.
Misalnya pengawas misalnya.
Pengawas mestinya paradigmanya berubah.
Jadi tuntutannya tidak paper base lagi.
Tetapi mungkin bisa diubah menjadi apa ya, kita online lah.
Sehingga kita tidak harus mengopi begitu banyak kertas.
Mengeprint begitu banyak kertas untuk hanya supervisi pendidikan.
Baik, semoga apa yang kemudian disampaikan Pak Arifin ini.
Bisa sampai ke Menteri Pendidikan yang baru.
Dan kemudian bisa.
Dikonkretkan begitu ya.
Membuat kebijakan-kebijakan yang memang berpihak kepada para guru.
Pak Arifin, terakhir.
Harapan Pak Arifin dan tentunya yang bisa mewakili para guru-guru.
Di seluruh tanah air ini di Hari Guru ini seperti apa?
Kita berharap guru itu bisa berinovasi secara leluasa.
Hari-hari ini kekurangan kita sebenarnya adalah inovasi.
Setiap hari hanya melaksanakan apa ya namanya kegiatan harian yang monoton gitu.
Jadi kita butuh inovasi.
Nah, untuk butuh inovasi kita butuh waktu.
Agar kita punya banyak waktu.
Kita mestinya tidak begitu banyak dibebani dengan administrasi tadi itu.
Dan juga banyak teman-teman itu selain tugas pokok mengajar.
Masih dibebani dengan mengelola bos.
Kemudian mengelola administrasi keuangan yang lain, sehingga terpecah.
Nah, ini yang kita butuhkan.
Jadi ada kebijakan di mana guru itu fokus untuk melakukan inovasi harian di sekolah.
Itu yang penting, Mbak Eva.
Baiklah, Pak Arifin, terima kasih atas waktunya.
Semoga menjadi inspirasi bagi masyarakat luas.
Selamat Hari Guru sekali lagi Pak Arifin, selamat sore.
Siap, terima kasih Mbak Eva.
Ya, hari ini 25 November 2019 kita peringati sebagai Hari Guru Nasional.
Dan untuk mengetahui bagaimana sebetulnya kondisi guru saat ini,
Menurut seorang pengamat pendidikan.
Kami telah terhubung dengan Bapak Indra Karismiaji. Selamat sore, Pak Indra.
Selamat sore Mbak Eva, apa kabar?
Baik Pak Indra, bagaimana kabarnya? Semoga baik-baik saja.
Pak Indra mungkin tadi sudah mendengar bagaimana penjabaran dari seorang guru.
Yang memiliki prestasi begitu.
Kalau bisa digambarkan dari mata seorang pengamat pendidikan.
Bagaimana kondisi guru sebetulnya, terutama masalah kondisi kesejahteraan para guru.
Memang kondisinya kalau kita melihatnya secara mikro.
Memang banyak sekali guru-guru yang penghasilannya sangat rendah.
Bahkan di bawah upah minimum.
Tapi di sisi lain kita juga punya guru guru PNS.
Yang penghasilannya bisa belasan bahkan puluhan juta.
Jadi di sini problemnya adalah tata kelola.
Bagaimana kita mendesain guru-guru yang sekarang ini harusnya menjadi ujung tombak.
Kalau programnya adalah pembangunan SDM, ujung tombaknya harus guru.
Itu betul-betul harus siap siap perang, harus betul-betul tahu apa yang harus dilakukan.
Nah, pemetaannya ini belum ada.
Jadi kondisinya ini masih sangat kacau sekali tata kelolanya.
Karena juga guru-guru ini tidak di bawah Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Kemendikbud itu tidak punya guru sama sekali.
Yang punya guru itu malah Kementerian Agama dan dinas-dinas pendidikan.
Nah, ini yang butuh disinergikan, dikoordinasikan.
Sehingga tujuan SDM unggul Indonesia Maju itu tercapai, Mbak.
Jadi artinya pendapatan yang selama ini dianggap.
Tidak layak begitu, tidak benar begitu ya.
Karena memang problemnya adalah di tata kelola begitu.
Benar, ada guru-guru yang penghasilannya sangat minim.
Tapi ada juga guru-guru yang penghasilannya luar biasa tinggi, kan begitu.
Jadi kutub utara dan kutub selatan gitu. Ada.
Ada perbedaan yang sangat jauh.
Padahal yang dididik anak-anaknya.
Sama-sama anak-anak Indonesia.
Nah, ini yang menurut saya memang harus dikaji lagi.
Artinya guru-guru yang dibayarnya minim.
Itu banyak sekali yang guru-guru punya kualitas yang baik.
Sebaliknya guru-guru yang dibayarnya tinggi.
Itu banyak sekali guru yang tidak punya semangat lagi.
Yang justru merasa nyaman, tidak mau belajar lagi.
Dan itu yang rugi adalah bangsa kita.
Itu yang harus diseleksi secara ketat ya kan begitu.
Dan itu tidak bisa dilakukan oleh Kemdikbud.
Guru-guru ini tidak di bawah Kemdikbud.
Mereka di bawah BKD kan begitu. Itu yang itu.
Yang selama ini kacau.
Tata kelolanya tidak bisa diatur dengan baik.
Kalau begitu apa yang kemudian bisa menjadi solusi, Pak Indra?
Apakah kemudian tata kelola ini mungkin lebih tepat?
Langsung di bawah Kementerian Pendidikan?
Ataukah ada perbaikan lain yang bisa dilakukan?
Banyak hal yang bisa dilakukan.
Yang pertama harus disinkronkan dulu datanya.
Kalau tadi saya katakan kan, kita selalu mendengar kita kekurangan guru.
Tapi data di Kemdikbud, data di Bank Dunia,
Justru sebaliknya, kita kelebihan guru.
Jadi rasio guru kita.
Itu jauh lebih bagus daripada Amerika, Singapura, Finlandia, Australia, dan lain sebagainya.
Ini mana yang benar kan begitu.
Itu harus disinkronkan dulu datanya.
Kemudian tadi distribusinya itu seperti apa?
Penghasilannya seperti apa?
Kualitasnya seperti apa?
Tahun 2015 kita ada uji kompetensi guru.
Tetapi hasil uji kompetensi guru itu belum dimanfaatkan untuk pengembangan profesi guru sendiri.
Misalnya kan harusnya bisa dipakai untuk siapa yang layak mendapatkan penghasilan lebih.
Siapa yang tidak, itu bisa dilihat dari UKG-nya.
Tapi juga tidak dilakukan kan begitu.
Jadi menurut saya yang pertama adalah buat pemetaannya dulu.
Kemudian buatlah blueprintnya.
Kita mau bangun Indonesia SDM itu yang seperti apa.
Butuh guru yang seperti apa.
Tempatnya di mana.
Itu kita buat.
Kemudian sosialisasikan, koordinasikan dengan pelaksananya.
Di mana di sini adalah Kementerian Agama dan dinas-dinas pendidikan.
Kemudian implementasikan bersama.
Itu yang bisa dilakukan saat ini.
Daripada kita harus merubah undang-undang otonomi daerah.
Pak Indra, mengenai pidato ataupun imbauan yang disampaikan oleh Mendikbud.
Nadiem Makarim yang kemudian mengajak seluruh guru untuk lebih aktif.
Mengajak diskusi dan juga interaktif terhadap para murid.
Dan juga berjanji akan mengurangi tugas di luar jam pelajaran.
Bagaimana ini kemudian bisa secara konkret diwujudkan?
Yang pertama, 5 poin yang disampaikan oleh Mas Menteri itu memang kebutuhan di era saat ini.
Di mana era saat ini itu soft skills lebih dibutuhkan daripada hard skill.
Anak-anak kita harus mampu berkolaborasi, mampu berkomunikasi dengan baik, berpikir kritis dan kreatif.
Itu yang ditonjolkan dari 5 poin yang disampaikan oleh Mas Menteri.
Itu sebuah kewajiban bagi guru-guru kita untuk menghasilkan anak yang kreatif.
Yang komunikatif, kolaboratif, dan mampu berpikir kritis.
Guru-gurunya juga harus mampu melakukan hal yang sama.
Dan ini yang terus terang juga masih belum kita temui banyak di tenaga pendidik kita.
Kemudian juga kenapa beliau mengatakan ini harus ada gerakan dari para guru sendiri.
Sepertinya Mas Menteri juga menyadari tadi.
Bagaimana tangan beliau itu terikat.
Beliau ingin banyak membuat perubahan, tetapi para guru ini tidak di bawah koordinasi beliau, bukan komando beliau.
Kalau beliau mengatakan mulai sekarang tidak ada lagi tugas administrasi, misalnya gitu ya, ekstrimnya.
Tapi Dinas Pendidikan mengatakan wajib mengisi administrasi.
Yang diikuti bukan Mas Menteri, tapi Dinas Pendidikan.
Nah, itu kan butuh koordinasi, butuh kolaborasi, butuh sinergitas di sana.
Nah, yang menarik itu justru hashtagnya Mas Menteri kan gitu.
Merdeka Belajar itu adalah ilmunya Ki Hajar Dewantoro.
Di mana salah satu konsep yang beliau punya itu adalah ngandel, kandel, kendel, dan bandel. Baik.
Ngandel itu artinya percaya tentang apa yang dilakukan.
Kandel itu artinya tebal.
Artinya kalau sudah percaya dia akan tidak mudah goyah, tidak akan mudah ditembus.
Kendel itu artinya berani.
Jadi berani melakukan.
Yang terakhir adalah bandel.
Artinya tidak cuma sekedar ikut-ikutan saja.
Ikut perintah saja tapi bisa berani berinovasi.
Baik, semoga ini bisa dilakukan.
Pak Indra Karismiaji, pengamat pendidikan, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.